tidak tidak tidak
Kamu berdua ikut saya.
Gue harus cari cara supaya gue bisa keluar dari sini.
Gue gak boleh telat.
Gue harus sampai ke tempat tarung sebelum jam 9.
Karena gue gak mau kalah gitu aja dari Rizky.
Ntar kalau lo ketahuan, kalau bener-bener gak buta gimana?
Aduh guys, santai aja kali, gak akan ada yang tahu.
Dari rumah gue ke sini kan juga deket.
Iya, tapi lo lupa ya kalau lo tuh selebgram terkenal.
Orang tinggal foto, masukin di Instagram, tamat riwayat lo.
Jangan bikin gue mikir yang enggak-enggak.
Ya lagian lo tuh harusnya nungguin kita nyamperin ke rumah lo.
Udah guys, stop, stop, stop. Gak usah berisik deh.
Lebih baik sekarang, Sya, lo setirin gue.
Dan ikutin arahan gue, oke?
Ya emangnya mau ke mana?
Ya udah ikutin arahan gue aja nanti.
Lepasin gue.
Lagian Non Mel sih ya.
Coba kalau boleh kepret pangeran.
Sekali kepret bisa diem nih bocah.
Kalian siapa sih sebenarnya?
Gue hajar kalian semua satu persatu.
Gue harus rubah suara gue biar pangeran gak curiga.
Kamu bisa diem gak?
Kalau kamu tenang, kami nggak akan nyakitin kamu.
Ugh.
kalau kamu bahkan tougher photo' ya
p contrario gakibera sih
Aduh.
Lur, gue pasti kena omel.
Ternyata benar yang aku lihat.
Itu Pak Alex sama Bu Lydia.
Ngapain mereka datang ke cafe ini?
Cafe ini kan khusus untuk meeting.
Apa Pak Alex mau minta bantuan ke Bu Lydia ya?
Aku harus cek ke dalam.
Jadi pindah ke Surabaya.
Iya jadi Pak Regar.
Didoain ya, Pak.
Saya justru pengennya Bu Nawang.
Di sini aja, nggak pindah ke mana-mana, Bu.
Kita langsung resmiin aja hubungan kita ya, Bu.
Maksudnya Pak Regar?
Kita langsung menikah aja ya.
Pokoknya saya akan jadi ayah yang baik buat Putri.
Dan akan menjadi kepala rumah tangga yang selalu melindungi.
Dan membuat Bu Nawang dan Putri bahagia.
Kita buka hidup baru.
Saya nggak bisa nerima semua itu, Pak.
Karena saya juga udah menetapkan hati, Pak.
Kalau saya akan tetap pindah ke Surabaya.
Dan tujuan saya juga sama kayak Pak Regar.
Untuk membuka lembaran baru, Pak.
Permisi, Pak Regar.
Oh, nggak pernah rasanya hati saya segalau ini.
Rasanya hati saya seperti di.
Robek-robek sama orang sekampung.
Oi.

Lu ke mana aja, Ta? Kok baru nyampe sih? Sorry gue telat sih. Ih, gue teleponin lu berkali-kali.
Nggak diangkat, aturan angkat dulu kabarin. Nah, handphone gua aja sepi kagak ada tuh panggilan masuk.
Sama sekali. Kan terakhir lu yang telepon tadi tuh. Masa sih ini barusan gue nelfon.
Lu gue miss call berkali-kali emang gak ada yang masuk. Masa sih? Lah, di mana handphone gue ya? Lah, entar, entar.
Gak ada, Ji. Pantesan aja kagak ada panggilan masuk. Ya udahlah, nanti aja tuh urusnya. Sekarang kita fokus.
Gimana caranya kita urusin ini pertarungan sampai selesai. Kan pertarungannya juga masih jam.
9 nanti, kita tuh masih banyak waktu. Iya, gue paham, tapi masalahnya pangeran sampai sekarang.
Gak ada kabar dan dia belum datang juga. Lu tau kan konsekuensinya kalau telat.
Artinya kalah. Udah lu tenang aja, Pangeran gak bakal telat.
riski aja udah nyampe
Udah siap ringnya?
Batu bata di mana sih?
Dari tadi gue gak liat.
Eh, Tin. Ya? Lo liat batu bata nggak? Maksud gue pangeran, soalnya tadi gue dari depan dia nggak ada.
Terus di pantry juga tadi nggak ada, di toilet nggak ada. Dia di mana?
Hari ini Pangeran izin.
Iya, katanya sih ada keperluan.
Jadi tukeran shift sama gue. Oh, oke, makasih ya, Ting. Oke, sama-sama. Kok dia izin sampai tukeran shift sih?
Coba. Gue jadi.
Nih. Kenapa ya? Padahal kalau
Gue di deket batu bata, gue.
Gue jauh dari dia, gue kepikiran terus.
Sumpah, ngeselin banget ini.
Ada passwordnya lagi.
Tahu passwordnya apa.
Jangan-jangan passwordnya tanggal jadian kita berdua lagi.
Kok nomornya nggak di save sih? Ini siapa yang nelfon ya?
Udah angkat aja deh.
Siapa tahu ini nomor cewek terus nggak di save sama si Atta.
Diam, diam, lepasin.
Gue harus cari cara supaya gue bisa keluar dari sini.
Gue gak boleh telat.
Gue harus sampai ke tempat tarung sebelum jam 9.
Karena gue gak mau kalah gitu aja dari Rizky.